Dari Pasar Tumpah di kawasan Merdeka, Kota Bogor, Jawa Barat pada Senin malam dibubarkan paksa petugas gabungan saat merazia jam malam.
Bahkan belasan toko dan restoran juga dikenai denda jutaan rupiah lantaran melewati batas waktu operasional.
Wakil Wali Kota Bogor, Dedie Rachim, langsung meradang saat mendapat puluhan pedagang memadati pasar tumpah di kawasan Jalan Merdeka, Kota Bogor, Jawa Barat, Senin malam.
Petugas bahkan mengusir paksa pedagang dengan sanksi penyitaan KTP.
Mereka terpaksa ditindak lantaran melanggar aturan aktivitas di atas jam 9 malam.
Selain menyasari pasar tumpah, petugas gabungan juga sempat merazia sejumlah toko dan restoran yang nekat beroperasi melebihi batas waktu jam 6 sore.
Akibatnya belasan resto yang kepergok membandel langsung diminta bubar serta dikenai denda jutaan rupiah.
Para pelaku usaha tersebut lalu didata merata karena melanggar.
Batas waktu yang ditentukan dalam pembatasan sosial berskala mikro dan komunitas.
Tugas akan terus merazia selama 2 pekan ke depan demi menekan titik rawan kerumunan massa di masa status zona merah.
Rencananya Pemkot akan memaksimalkan denda dengan ketentuan 250.000 bagi pelanggar masker,
Sampai 10 juta rupiah bagi pelaku usaha hingga sanksi penyegelan toko bila masih banyak pelanggar PSBMK.
Nilai bahwa apa yang sudah ditetapkan melalui kebijakan pemerintah kota itu hanya sekedar.
Main-main. Tetapi saya ingin membuktikan ya bahwa apa yang disampaikan Pak Wali Kota tadi.
Siang bahwa hari ini kita lakukan penindakan, ya harus kita lakukan. Jadi seperti yang kita ketahui bersama juga, hari ini ada.
Peningkatan 30 kasus, ini rekor tertinggi Kota Bogor. Jadi kalau
Kita sikapi dengan main-main, ya. Kita sikapi dengan hal-hal yang sepele atau sederhana.
Saya pikir upaya besar kita untuk menurunkan tingkat penularan COVID ini sia-sia.